Anaknya Nino. Astaga, mamanya Nino sudah curiga kalau Rena itu adalah Nindi.
Ya Tuhan, Andin bakalan jawab apa?
Andin, kenapa kamu diam aja, Andin?
Kamu tolong jawab, apa Rena itu putrinya Nino?
Ya Tuhan, apa sekarang saatnya Nino dan mamanya tahu soal identitas Reina?
Apa Andin akan bicara jujur kali ini?
Tolong jawab dengan jujur, Andin. Apa Rena anaknya Nino?
Kalau memang Rena anak Nino.
Kami sangat merasa bersalah.
Dan kami akan bertanggung jawab, Andin.
Bukan. Rena bukan anak Mas Nino.
Sama sekali bukan.
Jawaban Andin tetap sama.
Rena bukan anakku.
Mama baru percaya sekarang.
Dari dulu kan mama gak percaya.
Ngambil anak itu aja juga enggak kan.
Mau percaya atau enggak.
Tapi aku udah jawab semua pertanyaan mama kan.
Aku rasa udah cukup.
Gak ada yang perlu harus dibahas lagi kan, Ma?
Aku permisi ya.
Dengan pendirian kamu untuk tidak.
Keluarganya soal identitas Reina.
Ya. Bu Rosa, kita pamit ya. Terima kasih buat.
Usah, makasih ya. Baik. Kamu hati-hati di jalan ya. Nino, jaga ibu kamu ya. Waalaikumsalam. Dok.
Belum balik? Ada yang ketinggalan.
Kita duluan ya.
Aku balik lagi karena.
Mau ngambil HP aku yang ketinggalan.
Tapi tadi aku nggak sengaja dengar.
Ini berat Michi.
Berat buat tante.
Situasi ini berat banget buat tante.
Gak usah nangis ya.
Aku bener kan, Mas?
Nama Rena itu aja juga pemberian dari kamu.
Rena itu anak aku sama kamu kan, Mas?
Aku bener kan, aku gak bohong kan, Mas?
Lagi pula Meka.
Mereka selama ini ke mana aja?
Kenapa baru datang sekarang?
Anaknya datang.
Datang ke rumah sakit, mereka punya hak.
Aku gak suka.
Saya pasti akan lindungi kamu dan Rena.
Ini tidak mudah buat kamu.
Kamu itu tangguh.
Dulu kamu bisa melalui semua masalah kamu.
Masalah yang datang dalam hidup kamu.
Kamu juga akan bisa.
Terlebih-lebih ada Al di samping kamu.
Kalau begitu cukup pertanyaan dari kami.
silahkan ibu kembali ke sel
Sepertinya kita harus memanggil Ibu Elsa Anindita.
Betul sekali, Dan.
Pulang ngeliat kondisi lo kayak begini.
Dengan saya sendiri.
Ini dengan Polsek Praja 5, Ibu.
Kami ingin memanggil Ibu Elsa untuk dimintain keterangan terkait dengan penangkapan Ibu Sarah.
Besok pukul 9 pagi, apakah Ibu bisa?
Ternyata gue tetap dipanggil.
Apa kesaksian mama kurang meyakinkan?
Kami tunggu kedatangan Ibu besok pagi jam.
Kira-kira polisi mau nanya apa ke gue ya?
Gimana nanti kalau gue salah jawab?
Terus itu malah merugikan gue.
Kenapa masalah gue gak selesai-selesai?